Lepasin, Bu. Lepasin, lepasin, Bu. Lepasin.
Bunda, Bunda, Bunda, Bunda, Bunda.
Jangan nakal ya. Apa sayang? Aku pengen ketemu.

Dan ini adalah darah.
Saya nggak akan pergi dari sini sebelum.
bukan gelandangan kamu tidur disini
Warisan dari keluarganya Mas Aldi. Dasar anak.
Berguna. Harusnya kamu gak usah dilahirkan.
Itu nggak kenalin aku. Tapi aku harus hati-hati. Jangan.

Bu. Bukan gelandangan, kenapa tidur di sini? Tapi di sini aku cuma
Bukan tempat tidur. Bunda! Apa? Bunda! Lepasin! Bunda! Satpol PP, Satpol PP, Satpol PP. Lepasin, Bunda, lepasin, lepasin, Bu. Lepasin! Bunda! Bunda! Bunda! Bunda! Bunda! Makanya jangan nakal ya. Apa sayang? Aku pengen ketemu Bunda. Nggak apa-apa sayang. Pulang aja ya. Ayo Pak, masukin Pak. Lepasin! Lepasin! Nggak apa-apa. Lepasin! Nggak apa-apa, jadi tenang ya Dek ya. Kamu nggak